Tempat kamu, Boy?
Ya, kenalin Om, ini teman saya, Om.
Boy, gue datang ke sini gak mau.
Gue pengen nantangin lu untuk duel sportif.
Coba kalau mama nggak mulai, pasti kan nggak akan.
Ada kesel-keselan. Coba papa ngalah.
Pasti gak akan kesel-keselan.
Mama tuh yang mulai berarti kan? Papa yang.
Eh, Boy.
Kamu udah pulang? Kok?
Ya sebenarnya sih tadi.
Salam. Cuman tadi.
Ada pertandingan seru, jadi ya Boy nonton aja.
Nih lagi dengerin ceramah.
Bapak Ibu jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah.
Tadi buat ibu-ibu nih.
Sekarang buat bapak-bapak. Bapak-bapak.
Sama suaminya ntar.
Kalau buat suami.
Kata Nabi begini.
Kalau dalam rumah tangga.
Sebaik-baiknya akhlak itu adalah
Dia penuh perhatian, penuh pengertian.
Istrinya, masa sama suaminya?
Kan tadi lagi cerita suaminya ini.
Gitu. Jadi sebaik-baiknya itu.
Kata Nabi malah kalaulah dia saking
Dia meninggal dunia tuh istri.
Kemudian bininya.
Istri yang meninggal dunia itu.
Pasti masuk dalam.
Surganya Allah Subhanahu wa taala. Sayang.
Saya kalau lagi jalan-jalan ke
Iya. Sebab kalau dilepas dia belanja.
Mudah-mudahan rumah tangga kita dirahmati oleh Allah.
Dan rumah tangga kita menjadi.
Rumah tangga yang sakinah, mawadah.
Mama dengar sendiri kan, Mama tuh harus.
Papa juga dengerin kan?
Papa juga harus baik, harus ramah sama.
Mama biar papa juga ridho.
No, bener kata Ustadz mah.
Lagi dengerin ceramah aja masih.
Sempet ribut kayak gini.
Yaudah gini aja deh, Boy doain.
Supaya mama dan papa.
Masuk surga. Tapi ingat.
Jangan berantem terus kalau udah masuk surga.
Siapa yang berantem sih, Boy?
Iya, gak ada yang berantem kok, Boy.
Ya udah alhamdulillah deh.
Kalau mama sama papa gak berantem.
Mama masih sakit perut kan?
Udah enggak kok. Oh, mama tenang aja.
Boy bawa dua porsi kok. Aduh, Boy.
Kamu tuh Rancabana.
Makan sate padang.
Yaudah kalau gitu boy istirahat dulu ya.
Enak, lancar banget.
Apaan sih di situ? Mama bisa.
Jadi trending topic.
Nih, ngomongin mama ya?

Ngomongin makan aja tuh sate padangnya.
Gak mau nih papa.
Dua bungkus cocok.
Rev, kamu udah ketemu sama papi kamu?
Oh ya Boy, kamu tau gak sih?
Ternyata tadi tuh papi aku nyari nyariin aku loh.
Tapi untung aja tadi kita ketemu.
Boy, makasih juga ya buat saran kamu.
Saran kamu tuh pokoknya yang terbaik.
Dengan aku baikin Mahmud.
Dengan aku bersikap lebih sopan.
Papi tuh jadi malah bangga loh sama aku.
Papi gak marah sama sekali sama aku.
Malahan papi itu tadi malah meluk aku.
Ya syukur deh.
Aku ikut senang kalau gitu, Rev.
Boy, jangan lupa.
Besok pagi pagi kamu harus ke perguruannya Om Jun.
Istirahat yang cepat.
Iya, ini teleponan bentar, Pa.
Tadi ada papa aku.
Udah, Ref.
Mendingan kamu bobo gih, udah malam.
Yaudah deh.
Tapi kamu gak usah mikirin aku ya.
Siapa juga yang mau mikirin kamu?
Kamu kan mikirin aku terus.
Nanti kebawa mimpi loh.
Ya tapi aku gak apa-apa sih.
Aku pengen tidur cepet-cepet sambil mikirin kamu.
Puas kan Mr. GR?
Sekarang kamu bobo ya.
Istirahat yang enak, oke?
Udah sana ah.
Kamu duluan dong.
Lah, kok aku yang duluan kamu lah, kan kamu yang telpon.
Oh, emang bolot ya ternyata ya.
Kan kamu duluan yang telepon aku.
Masa baru bentar udah lupa sih?
Kalau gitu kita matiin bareng aja handphonenya ya.
Tempat kamu, Boy?
Ya, kenalin Om, ini teman saya, Om.
Boy, gue datang ke sini gak mau banyak basa-basi.
Gue pengen nantangin lu untuk duel sportif.
Untuk membuktikan siapa yang terbaik antara lo sama gue.
Kayaknya kalau duel mau nyari yang terbaik kayaknya nggak perlu deh, Om.
Penting soalnya.
Kalau lo nolak tantangan gue ini,
Itu artinya lo seorang boy.
Dan artinya lo mengakui kemenangan lo waktu lawan gue.
Itu cuma kebetulan.
Akan mengangkat soal itu.
Jadi gue kasih waktu lo untuk berpikir.
Gue akan.
Gue tunggu kedatanganmu.
di sasana banjisakti
kalau lo punya nyari
Boy.
Om, kamu harus terima duel ini.
Om, pertandingan ini kan bukan pertandingan resmi.
Dan kalau menurut saya sih itu nggak penting, Om.
Tapi ini kan diliput media, Boy.
Kalau boy tolak, dojo kita bisa ditinggalin orang.
Atau tidak dianggap.